Sekarang semua terserah kamu.
Kok suaranya ada?
Gak ada, Kang.
Si Hasan udah berangkat ke Sumatera.
Nggak ada yang nganterin Jeniper sekolah.
Koswara mau nggak ya?
Motornya teh udah dijual, Kang.
Katanya dia teh udah gak mau ngojek.
Ke Kang Koswara.
Nanti teh dia marah ke Kang Idoi.
Akang teh nggak ada maksud apa-apa, Tin.
Cuma senang aja bisa bantu Entin.
Kang Aceng teh emang baik.
Tolong menolong mah udah kewajiban.
Itu Tin, ada mertua Akang.
Mertua Akang tuh jiwa sosialnya kurang.
Paling sebel banget ngeliat Akang tuh bantuin orang.
Gak ada jalan lain.
Pasti lewat sini dia.
Kan tahu daerah sini.
Daerah sini ada jalan pintas nggak?
Tapi lewat sawah di sana.
Mendingan ngelewatin sawah daripada ngelewatin mertua Akang.
Sawah aja dia acak-acak sama dia.
Tin, nunduk, Tin, nunduk, nunduk, nunduk.
Kamu mau pisah?
Saya udah capek dengan semua permainan pikiran ini.
Saya capek, capek.
Kalau kamu mau pisah bilang.
Saya udah capek ya bermain kata-kata sama kamu.
Kamu mau pergi?
Saya nggak akan cari.
Atau kamu mau pulang ke rumah orang tua kamu?
Sekarang semua terserah kamu.
kamu lagi gak masuk m innovasi czasu
dan melakukan perpesan karakter yang indah
berhubungan dengan peringatan
Aku.

Aku
hahaha.
Seru ya lewat jalan pintas tadi.
Aduh, maaf ya, jadi kotor.
Begini tasnya, banyak tanah-tanahnya.
Makasih banyak ya, Kang.
Ah, udah, nggak usah bilang.
Makasih. Nanti kalau misalnya.
Entin mau belanja lagi atau mau beli apa apa.
Pokoknya udahlah, nanti kalau ada apa-apa.
Kalau gitu saya masuk dulu.
Oh, siap siap ya, makasih.
Eh, Tintin, sebentar, sebentar.
Kok bisa ada tanah sih di rambut?
Kalau gitu Entin masuk dulu.
Cie, yang habis pacaran sama Entin di pinggir jalan nungguin truk lewat.
Entin, demi kamu aku rela belok-belokan.
Sampai terbelok cintaku.
Apa sih dangdut? Dadang pedut.
Kok kamu bisa sampai di sini?
Iya kan jualan.
Astaga, kamu jualan tapi masih segar ya.
Alhamdulillah baik, Kang.
Kelihatannya masih segar.
Mama alhamdulillah baik, Kang.
Biasa masih jaga warung.
Tapi di sana teh sepi.
Iya, jadi cucu bantu bantuin mama biar dapet tambahan.
Jadi kamu teh jualan ini apa, susu gitu?
Jangan-jangan dia nyariin saya.
Waduh, boleh juga ini. Coba lihat.
Sugar, susu segar diminum langsung bugar.
Wah, kelihatannya memang makin segar kamunya.
Ini rumahnya si Aceng ini mah.
Kang Aceng pindah ke sini juga.
Iya, rumahnya Aceh sekarang di sini juga pindah.
Udah gitu hobinya sekarang minum susu.
Ceng, Aceng, ada cucu nih.
Ih, Kang Dadang, Kang Dadang dulu atuh yang beli.
Wah, boleh juga ya.
ini ada banyak
Apaan sih si Dadang?
Pakai belaga beli susu lagi.
Kok kamu ada di sini sih, cu?
Akang kangen banget sama kamu.
Aduh ampun, kenapa jadi begini ya?
Julia mengalahkan semuanya.
Entin juga kalah.
Ya ampun, makin cantik aja cucu.
Akang kangen bener sama kamu, cu.
Nggak peduli ada si Dadang.
Akang keluar ya, cu ya.
Wah, ini mah nggak usah minum susu.
Udah seger duluan nih, buah dan seger.
Bisa aja.